Mulai Kamis 23 Juli, setiap warga Depok yang tidak memakai masker ketika berada di luar rumah akan dikenakan denda.
Hal tersebut tercantum dalam Peraturan Pemerintah Kota Depok Nomor 45 Tahun 2020 tentang gerakan bermasker sebagai upaya pencegahan penyebaran COVID-19.
Sosialisasi terkait denda bagi yang tidak menggunakan masker dilakukan sejak tanggal 20 hingga 22 Juli di 5 titik Kota Depok.
Nantinya, pada tanggal 23 Juli hingga 1 Agustus, bagi yang kedapatan tidak memakai masker di ruang publik akan dikenakan denda sebesar 50 hingga 250 ribu rupiah.
Pengecualian berlaku bagi yang sedang makan dan berolahraga.
Setelah kita bersafari, mensosialisasikan agar tetap masyarakat patuh pada ketentuan protokol kesehatan.
Nanti akan diberikan mungkin efek jeraknya penerapan sanksi denda administratif mulai tanggal 23 sampai
Dalam sosialisasi yang digelar oleh petugas gabungan di kawasan Simpang Juanda Depok pada Senin pagi,
Beberapa warga masih kedapatan tidak memakai masker.
Bagi warga yang terjaring operasi, akan diberikan peringatan berupa surat teguran.
Ya itu alasan nggak pakai masker. Bapak kenapa nggak pakai masker? Tadi saya kan lagi buru-buru suruh beli mos, jadi lupa jalan. Tadi udah tahu alasannya diberhentikan sini? Udah tahu. Kenapa, Pak? Karena nggak pakai masker. Jadi kalau menurut saya sih emang sangat penting itu kalau untuk pakai masker, apalagi di saat sekarang itu kita lagi COVID.
Hingga Minggu 19 Juli, ada 992 orang yang positif COVID-19 di Kota Depok.
Sementara yang sembuh 769 orang dan meninggal dunia sebanyak 37 orang.
Rio Abadi, Dwi Prasetyo, Depok, Jawa Barat.